Kita awali dari informasi pertama.
Untuk meminimalisir keberadaan penyakit masyarakat di wilayah Kabupaten Cirebon.
Petugas kepolisian melakukan razia di beberapa lokasi.
Sementara di Bogor, petugas menemukan ribuan botol minuman keras dari sebuah rumah.
Petugas dari Polsek Talun, Kabupaten Cirebon ini masuk ke salah satu panti pijat.
Yang diduga menjadi tempat prostitusi.
Tak ditemukan pelanggan yang sedang dipijat di ruangan.
Petugas hanya menemukan para perempuan pemijat.
Polisi juga merazia sejumlah rumah kos dan menemukan kamar berisi 4 pemuda.
Dengan botol-botol minuman keras serta bungkus obat daftar G. Tramadol. Kapan make? Panti pijat refleksi atau kebugaran. Namun di dua tempat itu sasaran tidak ada, nihil, tidak ditemukan kegiatan prostitusi maupun kegiatan tidak pidana lainnya. Namun di salah satu kosan di wilayah hukum
Terdapat 4 orang pemuda yang telah menggunakan obat-obatan daftar G.
Berupa tramadol yang sudah digunakan anak-anak tersebut.
Petugas gabungan menggerebek sebuah rumah warga di Kampung Parung Banteng, Kelurahan Katuampa.
Kecamatan Bogor Timur, Kota Bogor karena dijadikan gudang minuman keras.
Ribuan botol miras lokal dan impor ditemukan di rumah itu di dalam kardus.
Lokasi ini juga menyiapkan miras oplosan yang diracik khusus.
Untuk para pelanggannya.
Dari pemeriksaan, pemilik mengaku telah beroperasi selama lebih dari 2 tahun. Selama ini? By phone aja. Oh, by phone. Terus peminatnya siapa aja? Ya masyarakat. Ya, konsumennya siapa? Pelajar? Ya, kita nggak tahu, nggak pelajar. Kita nggak kasih. Warung-warung.
Kecil di pinggir jalan tuh kau kirim juga? Jadi yang belinya siapa? Peminum aja. Peminum aja. Warga sekitar atau luar? Enggak, luar. Sedikitnya ratusan dus miras berbagai merek.
Petugas menggunakan 2 unit truk.
Serta menggelandang pemiliknya untuk proses hukum.
Tim Liputan, Transmedia.